Pada hari ke-10 pasca gempa Cianjur, tim gabungan berhasil menemukan satu jenazah lagi sehingga total korban tewas mencapai 328 orang.
Adapun Rabu ini menurut aturan proses pencarian korban berakhir.
Namun Bupati Cianjur mengusulkan agar menambah waktu pencarian 12 korban hilang selama 3 hari mendatang.
Hari ini ada penambahan penemuan pencarian, yaitu didapatkan satu orang.
Sehingga yang meninggal dunia bertambah satu menjadi 328 jiwa.
Kemudian korban yang hilang masih dalam pencarian.
Saat ini tinggal 12 jiwa lagi.
Kemudian juga korban luka ini masih tetap sama seperti kemarin, 595 orang.
Korban luka berat yang saat ini masih dirawat di semua rumah sakit di Cianjur berjumlah masih tetap 61 orang.
Kemudian juga perlu kami
Sampaikan bahwa Basarnas secara aturan ini sudah berakhir hari ini.
Namun melihat kondisi di lapangan dan melihat kondisi ahli waris yang mana masih ada berharap untuk ditemukan korban yang hilang di lokasi tanah longsor tersebut.
Kami, Kabupaten Cianjur.
Telah membuat usulan penambahan waktu 3 hari ke depan.